Dan aku juga yakin aku selalu dalam hati ayah.
Tapi kalau bapak itu benar-benar ayah.
Ekspresi matanya benar-benar mirip ayah.
Waktu dia ngacak-ngacak rambutku tadi.
Tadi aku ngerasain kalau.
Kalau dia itu.
Kamu kenapa ngelamun?
Tagihan listrik saya sudah bayar belum ya, Pak?
Ya nggak lucu aja kan rumah saya tiba-tiba mati lampu gara-gara belum.
Belum bayar listrik.
Apa benar bapak ini bukan ayah
Bapak ini bukan ayah saya?
Semuanya di diri Bapak tuh mirip banget sama ayah saya, Pak.
Oh, Bapak benar-benar sama sekali nggak ingat sama saya, Pak.
Bapak nggak ingat kalau Bapak tuh punya anak saya.
Kita dulu sangat dekat, Pak.
Maaf sama kamu.
Bukan saya yang selama ini kamu cari.
Saya bapaknya Rizky.
Biarpun saya bukan ayah kamu.

tapi saya saya yang sama kamu amirah
tapi saya saya yang sama kamu amirah
Ayu, kue.
Ayo ikut ibu.
Ayo, kamu ngapain sih berurusan sama dia?
Ibu jangan kayak gitu dong, Bu.
Kamu harus nurut ibu, Amira.
Berapa kali sih ibu bilang sama kamu, Amira?
Orang itu tuh bukan ayah kamu.
Ayah kamu itu sudah nggak ada.
Ngerti kan kamu maksud ibu?
Ayah kamu itu sudah meninggal, Amira.
Kamu tuh jangan deket sama dia.
Kita tuh gak kenal sama dia.
Nggak ada orang yang bisa menggantikan ayah kamu.
Dan gak juga orang yang mirip ayah kamu itu.
Tapi mana ada sih, Bu, orang semirip itu di dunia ini?
Semua muanya ada di dia itu mirip banget sama ayah, Bu.
Ketawanya, suaranya, gerakan badannya semua mirip banget sama ayah.
Bu, Amira kalau di deket dia, Amira senang banget, Bu.
Amira ngerasain kalau memang dia itu ayah, Bu.
Amira ngerasa aman banget kalau deket dia, Bu.
Amira, kamu dengerin ibu ya.
Kamu ingat kan betapa ayah kamu itu sayang sama kamu, Amira?
Kalaupun dia sayang sama ibu, sama kamu, walaupun dia lupa ingatan.
Dia ada memori tentang kita.
Tapi apa yang terjadi, Amira? Apa yang terjadi?
Dia nggak ingat kita sama sekali.
Jadi orang itu Amira, orang itu orang asing.
Dan jangan kamu samakan ayah kamu dengan orang asing itu.
Ayah begitu sayang sama aku.
Aku yakin ayah gak mungkin lupa sama aku.
Dan aku juga yakin.
aku selalu yakin
Selalu dalam hati ayah.
Tapi kalau bapak itu benar-benar ayah.
Berarti dia benar-benar lupa sama aku.
Ya Allah, siapa sih laki-laki itu sebenarnya?
Kalau emang dia ayah, jangan biarin dia lupa sama aku ya Allah.
Andai kamu tahu, Amira.
Yang laki-laki itu ingat adalah Aini.
Ibu nggak mau kamu kecewa.
Ibu gak mau hati kamu hancur seperti ibu ini.
Udah, sekarang kita pulang.
Amira begitu baik sampai dia mau membantu aku menyewakan rumah ini.
Tapi aku terus-menerus mematahkan harapannya dengan berkali-kali menolaknya.
Aku gak bisa lupa wajahnya begitu sedih dan kecewa.
Aku nggak bisa berhenti merasa bersalah karena berkali-kali menolak dan mengecewakan dia.
Bagaimanapun, sebenarnya dia kan anak angkatku.
Walaupun aku nggak ngerti kenapa dia malah dekat dengan musuh bebuyutanku Prabu.
Bukan saya yang kamu cari.
Aku nggak boleh membiarkan dia terlalu sedih.
aku gak mau
Gurame goreng udah pasti.
Amira, kenapa dia duduk di sana sendirian?
Kenapa dia kelihatan begitu sedih?
Ada masalah apa lagi sama dia?
Waktu sama papanya Rizky, hati aku senang banget.
Semua yang ada di dalam diri laki-laki itu begitu mirip ayah.
Saat bersama dia, aku ngerasa sedang bersama ayah.
Sampai detik ini, aku masih berharap kalau dia itu ayah.
Tapi kenapa sih Ibu yakin banget kalau dia bukan ayah?
Dan kenapa ibu malah benci banget sama dia?
Mas mau minumnya tambah apa lagi?
Mas, Mas kenapa sih?
Enggak, saya tiba-tiba kepikiran kerjaan saja.
Lupa naruh salah satu file di mana.
Kamu tadi mau bilang apa?
Aku tanya, Mas mau pesen minum apa lagi?
aku mau ke kawasan ya mas
Apa yang membuat kamu menangis?
Siapa yang bikin kamu sedih, Amira?
Bapak kenapa tega bunuh ayah saya, Pak?
Bapak kenapa tega ngerebut kebahagiaan saya?
Bapak kenapa tega ngancurin keluarga saya, Pak?
Tapi kenapa Bapak rebut ayah saya? Saya kangen banget sama ayah saya. Bapak jangan, Bapak jangan. Saya kangen banget sama ayah saya, Pak.
bapak jangan bapak jangan